Jagain mobil, sana. Tapi saya juga lapar, Non. Saya mau makan. Lapar banget. Lapar. Iya. Terus kalau lo makan di sini, lo pikir yang
Kamu dipukulin sama Satria gara-gara aku.
Emang aku sih yang kasih tahu Satria soal hubungan kita.
Bukan salah kamu juga semuanya.
Dan kamu emang benar kok.
Seharusnya emang Satria tahu.
Dan malahan ini semua salah aku.
Aku yang udah janji sama dia.
Untuk aku gak deketin kamu.
Kamu yakin kamu udah gak apa-apa?
Masih ada yang sakit?
Kamu dipukulnya di mana?
Ya tadi sih Satria emang mukulnya agak banyak.
Tapi aku tangis terus.
Sakitnya paling daerah.
Kamu mau sakit aku hilang?
Sakitnya sih di sini.
Ya udah, aku elus-elus ya.
Biar cepat sembuh.
Yang bener lu.
Aku tahu kamu benci sama aku gara-gara aku nggak terbuka soal hubungan aku sama Andre.
Hati aku udah aku berikan sama Andre.
Tapi dengan aku jadian sama Andre, bukan berarti aku melupakan kamu.
Kamu tetap punya arti yang sangat dalam di hati aku.
di hati aku
Itu kenapa aku ke sini, Sat.
Buat minta restu untuk melanjutkan hubungan aku sama Andre.
Restu kamu bilang.
Egois banget kamu, Wi.
Kamu hanya mikirin perasaan kamu, kamu gak pernah mikirin perasaan aku.
Kamu gak usah bilang kalau aku punya arti di hati kamu.
Kamu gak usah nyeneng-nyenengin aku, Wi.
Lebih baik sekarang kamu pergi.
Aku nggak mau ada kamu di sini.
Pergi aku bilang, Wi.
Ya.
Ya udah, Sat. Aku permisi dulu.
Indah Dewi.
Udah, kamu itu nggak usah sedih.
Kalau aku ada di posisi Satria sekarang.
Aku pasti ngelakuin hal yang sama juga.
Aku tahu perasaannya.
tahan saja buatogg
Ah.
udah aku pakut ke adaptive maintenant
saya k zeiten kalau mau kes circulation
udah sudah hati hati

betapa elektrik dia lagi
Aku.
Lagi.
Lagi.
Kamu jangan bohongin Mama ya.
Mama telepon ke kantor dan kamu nggak ada janji sama klien.
Enggak, emang mendadak, Ma.
Aku juga pas tadi lagi makan, kliennya nelfon aku.
Ma, ini aku lagi meeting sebentar.
nanti aku telfon lagi ya
Aku harus ngelakuin itu.
Tapi aku nggak suka, Andre.
Aku nggak enak.
Aku gak suka kalau kamu harus berbohong terus sama mama kamu.
Gak enak perasaan aku, Andre.
Ya kamu pikir aku suka apa, Wi?
Aku suka ngelakuin ini.
Enggak, aku terpaksa ngelakuin ini.
Karena aku nggak mau kehilangan kamu.
Yaudah sekarang gini aja.
Kita pelan-pelan, kita luluhin hati ibu kita masing-masing.
Kita harus yakinin dia kalau kita itu serius.
Dre, selama ada kamu di sisi aku,
Aku gak akan menyerah.
Lagi ngapain? Ibu kan udah bilang jangan ketemu Mas Andre, Teh.
Mai, sebenarnya Teteh sama Andre udah pacaran.
Tapi tolong jangan kasih tahu ibu dulu ya.
Ibu kan lagi sakit.
Kalau ibu tahu, nanti malah tambah parah.
Tolongin Teteh ya.
Ya udah ya, Maya nggak kasih tahu.
Mau ngapain lo?
Mau ikut duduk di sini.
Tugas lo adalah menyetir mobil gue.
Jadi tugasnya jagain mobil.
Terus kalau lo makan di sini.
Lo pikir yang bayar makanan di sini siapa?
Kan ada Nonlila.
Lama-lama ngelunjak lo ya.
Biar jadi gelandangan lagi loh. Hah?
Masa traktir makan di sini aja nggak mau?
Malah kata orang, Non.
Kalau traktir kaum duafa seperti saya nih.
Nonila mau nggak masuk surga?
Udah deh, gak usah bawa-bawa surga.
Udah sekarang pesan makan tapi jangan mahal-mahal.
Eh, Non, mau ke mana?
Lagi sih gue mau ke toilet.
Bentar saya temenin.

Ini itu restoran favorit keluarga aku.
Iya, bukan cuma bagus.
Kok bisa ada mereka berdua ya?
Restoran ini bisa banjir air mata Nonila.
Mendingan gue samperin sekarang.
Nenek, Satria, Tante Indi itu suka sama iga sapinya.
Eh Non, tadi saya udah lihat nih, menu-menu di sini kurang menarik, Non, kurang enak.
Mendingan kita keluar aja yuk dari sini, kita cari tempat lain.
Sekarang tinggal pilih tempatnya di mana.
Kamu maunya di mana?
Ah, tuh. Di ujung itu kosong.
Dan biasanya di ujung itu romantis.
Udah lama nggak berkunjung ke restoran kami.
Iya, baru sempet nih.
Saya minta tempat yang biasa ya.
Tempatnya udah kami siapkan di sana.
Mari silakan, Ibu.
Ada mama, ada nenek, ada semuanya. Wiwi.
Ya, kebetulan sekali, Bu. Pak Andre juga sudah ada di dalam.
Ada di sini.
Iya, betul. Ada di dalam. Pak Andre.
Loh. Mari.
Andre, kamu di sini? Sama siapa?
Aku.
Aku sendirian, Ma.
Ade, ada penampakan mengendap-endap kayak mayat hidup.
Kamu gagap atau gugup?
Benar kamu sendirian di sini?
Iya, aku sendiri, Ma.
ini bukan sama sekali
tidak ya uit lah